Dilakukan Paguyuban Pengemudi Angkutan Darat menurut Ketua Organda DKI Jakarta.
Merupakan bentuk kekecewaan terhadap pemerintah yang tidak tegas.
Menertibkan transportasi umum ilegal berbasis aplikasi.
Ya, sejak muncul sekitar 2 tahun lalu ada 10.000 taksi yang tidak beroperasi.
Guna menekan kerugian yang diderita perusahaan.
Hingga saat ini belum ada data jumlah kerugian berbagai perusahaan taksi tersebut.
Namun jika dihitung berdasarkan jumlah setoran 350.000 setiap pengemudi,
Jumlah kerugian dapat ditaksir mencapai 3,5 miliar rupiah per hari.
Sementara itu, untuk mendukung aksi yang dilakukan para pengemudi taksi ini,
Perusahaan taksi telah membebaskan mereka dari target setoran selama berunjuk rasa.
Anda tahu bahwa sebenarnya perusahaan yang kecil-kecil nih, operator taksi, udah kolaps. Nah, itulah menimbulkan dampak pengangguran. Jadi kalau dibiarkan terus-menerus, berarti pemerintah kita membiarkan perusahaan kolaps, kemudian menimbulkan tingkat pengangguran lebih tinggi lagi. Nah, ini.
Persoalan sebenarnya terjadi.
Kenapa pengemudi ini bergerak? Karena mereka sudah nggak kuat.